Tangkep kan? Encus pasti bisa nangkep kamu. Aduh, udah mainnya Ancu capek. Kita mendingan pulang.
Yuk, ayo, udah waktunya kita pulang. Rena Sayang. Baik. Iya. Kangen gak sama Om Baik? Kangen. Kangen banget.
Kangen aja.
Ma? Ma? Ma? Ditanya ke malah bengong.
Pak, ini aku kayaknya lagi puasa, jadi bawaannya tuh pengen ngelamun deh.
Tadi kamu nanyain soal Elsa ya? Iya, tadi aku tanya, kamu kok tumben tahun ini sama Elsa?
Nggak belanja baju baru sama-sama, nggak bikin kue kering, atau bikin hampers.
Ya, aku kayaknya belum bisa jalan bareng sama Elsa.
Elsanya lagi sibuk banget, Pak. Aku mau gangguin.
Malah gak enak situasinya.
Ya, tapi kamu undanglah ke rumah.
Serah mau pas malam takbiran ayo.
Mau Lebaran hari pertama ayo.
Udah makin membaik, dia udah makin kuat.
Ya siapa tahu mereka bisa bareng bareng datang.
Benar ya, Ancus tangkap ya. Ancus jadi dinosaurus ya.
Aduh, udah mainnya antu capek.
Kita mendingan pulang aja yuk.
Ayo, udah waktunya kita pulang.
Kangen gak sama Om Baik?
Kangen banget apa kangen aja?
Rena, itu papa kamu ya?
Bukan, ini Om Baik.
Ya udah, aku duluan ya.
Ucapan Rena seperti menamparku.
Seperti mengingatkan aku lagi.
Kalau Rena adalah anak Roy dan juga Andin.
om baik kenapa kesini

Iya, karena Om Baik pengen ngajak Rena main ke rumah Om Baik. Opacan tuh kangen sama Rena.
Gimana? Rena mau gak?
Kalau soal izin.
Aku udah janji mau merayakan 7 bulan pernikahan papa dan mama.
Soalnya Pak Bos juga hari ini perbannya dibuka di rumah sakit.
Jadi kita mau ada rayaan kecil-kecilan gitu.
Ya udah, gak apa-apa, nanti kita cari waktu lain lagi, oke?
Yaudah kalau gitu pamitan dulu sama Om Baik, kita pulang yuk.
Baik, aku pulang dulu ya.
Iya sayang, salam ya buat papa dan mama.
Pak Nino.
Permisi, Pak Nino.
Kenapa rasanya sedih sekali ya?
Tidak bisa mengajak Rena main di rumah.
Ini aku baru kelar sesi pertama pemotretan, break sebentar.
Ini lagi di sekolahannya Rena.
Aku mau ngajak Rena main ke rumah karena kan papa kangen sama Rena.
Ya karena ada acara lah. Tadi Mirna sempat bilang kalau hari ini Al akan lepas perban.
Jadi mereka mau bikin kayak acara kecil-kecilan kayak syukuran lah.
Al buka perban. Apa ini artinya Al sembuh?
Oh ya, kamu nelfon aku kenapa?
Tadi gue mau ajak Nino jalan, tapi mood gue langsung jelek denger Al udah sembuh.
Enggak sayang, aku cuma pengen tanya aja kamu lagi di mana sekarang.
Ya udah nanti sampai ketemu di rumah ya. Ini aku mau ngerjain dua produk lagi habis itu pulang.
Sampai ketemu ya.
Kalau Al sembuh, bisa hancur gue. Gimana ini?
Nambah terus sih masalah. Nggak bisa apa sekali aja gue hidup tenang.
Lembaga tes DNA heksagonal. Ini kan surat hasil tes DNA. Kenapa bisa ada di tasnya Rena ya?
Tolong Anda jawab dulu.
Aku masih penasaran sama surat itu.
Apa aku langsung cek aja ya ke lembaga hexagon?
Selamat siang para tamu undangan yang terhormat. Selamat datang di acara Maharatu Beauty Class ini.
Sebelum kita memulai acara pada siang hari ini, kita akan mengundang terlebih dahulu Ibu Andini Karisma Putri Alfahri untuk memberikan kata sambutan.
Kepada Bu Andin, waktu dan tempat kami persilakan.
Tuh Andin sudah mau naik panggung. Untung kita datang tepat waktu.
Selamat siang semuanya. Selamat datang di acara Maharatu Beauty Class yang diadakan oleh Maharatu.
Kosmetik. Yang bekerja sama dengan Benny Ramadan, makeup artist papan atas Indonesia. Saya Andini.
Karisma Putri Alvari dengan penuh kerendahan hati mengundang kalian semua untuk hadir ke sini untuk
Mencoba produk-produk terbaru dari Maharatu Kosmetik. Terima kasih Bu Andin. Dan sekarang
Kita akan sama-sama menyaksikan aplikasi produk dari Maharatu.
Tahan ya.
Sebentar lagi sampai.
Aku